Biar aja Ramadi sama Rumana ngobrol, jangan direcokin.
Ntar mereka terganggu lagi.
Bah, Rum tuh udah pergi sama si Rahmadi, sama anak-anaknya.
Nah, Umi pikir Umi mau ngajak Abah nih ke meja makan.
Kita makan buah. Kan Ramadi bawain buah buat Abah.
Wah, gua demen tuh ada buah-buahan.
Benarnya sih.
Mang Ojo teh bukan di bawah umur.
Mang Ojo udah berumur 58.
Emang rencana sampai berapa?
Alah, itu urusan di atas.
Eh, Cing, tapi ide ke rumah Muhyiddin itu bukan ide yang bagus.
Ding, jangan dengerin Mang Ojo.
Cing mau ke rumah Haji Muhyiddin.
Udah pergi aja sono.
Mang, jangan tujuan melulu.
Kalau Mang Ojo nih sujon melulu, apa bedanya sama Haji Muhyiddin?
Kamu baik-baik aja kan?
Ya, seperti yang Bang Rahmadi lihat sih, Rum udah baikan kok.
Syukur alhamdulillah kalau gitu.
Soalnya abang sama Nana khawatir banget sama keadaan kamu setelah kecelakaan kemarin.
Nggak kenapa-napa kok, kalian nggak usah khawatir ya.
Ya.
ya kita berdua
Ini siapa sih yang nyuruh bilang Mami?
Abang gak nyuruh loh, Rum.
Ini kemauan mereka sendiri.
Mobil calon mantu gue nih.
Pasti dia bawa oleh-oleh nih.
Aduh, perut gue emang lagi lapar.
Tuh dateng calon.
Salim tuh sama nenek tuh.
Pakai bawa buah segala.
Sehat, Mi? Ya, alhamdulillah. Bawa buah lagi.
Buat yang baru sembuh sakit nih.
Rumana mah gak apa-apa.
No, abahnya lagi bengek.
Biasa dia kalau kesel sama orang aja.
Mengeknya muncul deh.
Kesal sama siapa, Mi?
Kan ada maling di masjid sono.
Terus diperingatin sama si Abah.
Lu mesti ganti tuh barang yang lu curi.
Eh, si Haji Sulam tahu-tahu.
Itu maling dibantu kasih duit.
Maksudnya mau buat peringatan.
Emang dasar tuh.
Orang kaya baru tuh.
Ceritanya nanti aja ya, Rum, sama Bang Rahmadi.
Buru-buru harus pergi sekarang.
Pergi deh, kagak apa-apa.
Sampai malam juga.
Supaya lebih akrab gitu.
Tapi biasanya tuh abahnya tuh ya.
Kalau dibawain apa apa tuh girang tuh dia.
Kedoyannya tuh bisa tuh.
Kalau nggak ada juga nggak apa-apa.
Kerak telur juga jadi.
Ame martabak keju.
Itu juga kedoyan Umi.
Ntar dibawain deh.
Kalau gitu Rum mau ambil tas dulu ya, Bang.
mami deh om mia
Rum pergi ya, Mi. Assalamualaikum.
Lumayan sih ntar kalau dibawain pizza.
Gua sama laki gua makan berdua.
Sebelum diambil orang, gue bawa dulu masuk kan.
G.
Meja lebar begini makanan kagak ada.
Tadi sengaja kali nggak masak.
Pada nggak betah apa gue tinggal di sini.
Biarin dah ginjal gue kerendam.
Enak kali ini kalau punya lampu wasiat. Minta tolong sama jin. Jin, gue pengen makanan.
Kling. Waduh, jangan-jangan si jinnya denger nih. Emang kalau orang baik rezekinya ada aja. Buat Yayang.
Jin, Om Jin udah baik. Sekarang kita kasih gantinya.
Lu makan sekarang Mbah Jin, persembahan dari aku.
Yayang Atika, I'm coming. Biar aja Rohmadi sama Rumana ngobrol, jangan.
Direcokin, ntar mereka terganggu lagi.
Bah, Rum tuh udah pergi sama si Rahmadi, sama anak-anaknya. Nah, Umi pikir Umi mau ngajak Abah.
Nih, ke meja makan. Kita makan buah. Kan Ramadi bawain buah buat Abah. Wah, gua demen tuh ada buah-buahan.
Benarnya sih buahnya buat Umi. Tapi kan Umi kagak enak makan sendirian. Kagak setia dong artinya kita.
Ini buah bener nggak?
Gimana sih Nak Ramadi? Masa tega amat sama calon mertua begini?
Toh, kagak mungkin Ramadi.
Tuh lihat noh.
Adek lo si Mahmud, siapa lagi?
Dia yang ngembat. Buktinya tuh lihat ada kopi di situ.
Lu pegang deh, pasti masih anget.
Oh, masih panas.
Masa iya sih Mi, masa si Mahmud yang ngembat?
Eh, jangan asal nuduh aja Mi kalau kagak ada buktinya.
Ini kopi buktinya Abah, kan Abah udah pegang.
Dia belum sempat minum karena dia lihat buah, dia tergiur sama nih buah.
Dia kabur, dia embat dah.
Makanya jangan dikasih hati lagi ame si Mahmud ya, adek lu tuh.
Kalau perlu, Bah.
Kuatan dia tuh, udah ngelunjak banget sama kita. Aduh, Daus. Aduh, badannya panas banget. Ya Allah, Mami. Suara TV-nya kencang banget. Aduh, kagak tahu kali ini si Daus meriang. Aduh, diam, sayang. Yeah. Si Mami. Aduh, sayang, sayang, diam ya. Diam ya, tunggu ya. Aduh, aduh.
Aduh, Mami ampun deh. Ah, udah tahu si Daus lagi rewel di kamar.
Mana TV dikencengin lagi. Aduh, Mami, berisik deh.
Ih, lagi seru nih. Udah deh, lu tenangin si Daus luar sono.
Ini bener-bener keterlaluan ya.
Awas ya, Mi, jangan sampai ntar ada cerita nenek yang durhaka sama cucunya.
Eh, Tika, lu jangan sekate-kate ya mamanya lu ya.
Bawa ke rumah sakit kayak diperiksa apa gimana kayak gimana kayak aduh bingung nih.
Ada tamu noh, ngetokin pintu. Buka.
Ih, udah saya buka.
Malah nyuruh Tika yang buka.
Mami aja buka, kenapa sih?
Malam.
Sampai jumpa.